Menanggapi sejumlah nama yang hilang dalam surat dakwaan Setya Novanto,
Menteri Hukum dan HAM Yasona Lauli mengaku tidak khawatir atas dakwaan tersebut.
Yasonna menyerahkan penyelesaian kasus tersebut kepada pihak yang berwenang.
Pengacara terdakwa kasus korupsi KTP elektronik Setya Novanto.
Sebelumnya mempertanyakan sejumlah nama yang hilang dari surat dakwaan Setya Novanto.
Padahal dalam surat dakwaan dengan terdakwa Irman, Sugiharto, dan Andi Narogong,
Nama sejumlah politisi turut disebut menerima uang dari proyek KTP elektronik.
Nama-nama tersebut di antaranya Oli Dondomabi, Ganjar Pranowo, dan Yasonna Laoly.
Dalam dakwaan itu, Yasonna Laoly disebut menerima 84 ribu dolar Amerika Serikat atau 1,1 miliar rupiah.